Dongeng Bahasa Indonesia.
Dahulu kala, tinggal seorang pemuda bernama Yuji Erskine.
Seorang pria tampan dan menawan yang populer di kalangan pria seperti dia di antara para wanita.
Pria yang luar biasa, sangat baik dan rendah hati.
Sungguh sebuah kepribadian yang sangat karismatik.
Dia berbicara dengan kefasihan seperti itu.
Yugi adalah seorang pria yang telah menyelesaikan segalanya.
Tapi dia tidak cukup beruntung dalam urusan keuangan.
Ayahnya tidak meninggalkan apa-apa selain pedang kavaleri dan sejarah perang Semenanjung Peninsula dalam 15 judul dan tidak memberinya nilai uang.
Yuki tidak memiliki pekerjaan dan satu-satunya penghasilan yang ia miliki adalah
Pound setahun yang akan dibayar oleh bibinya sebagai tunjangan.
Dia telah mencoba semua yang dia bisa.
Dia telah menghabiskan lebih dari 6 bulan di bursa efek di mana dia tidak merasa cocok.
Lagi pula, apa yang harus dilakukan kupu-kupu di zona perang seperti bursa efek?
Dia kemudian pindah untuk menjadi pedagang teh untuk waktu yang lebih lama.
Tetapi segera menjadi bosan dengan varietas teh yang dia harus perdagangkan.
Dia kemudian pergi ke bisnis kue.
Dia mencoba membuat kue dan kue, tetapi semuanya akan terlalu manis atau terlalu keras atau tidak matang.
Dan sekarang dia tidak lain adalah seorang intelektual yang menawan dengan kepribadian karismatik yang penuh dengan kefasihan dan ketenangan.
Tetapi bukan profesinya.
Yang terpenting, Yugi jatuh cinta.
Seorang wanita cantik bernama Laura Merton.
Telah membuatnya jatuh cinta.
Dia adalah putri seorang pensiunan kolonel.
Aku tidak tahu harus berbuat apa, sayangku.
Aku telah mencoba semua yang aku bisa untuk menghasilkan uang.
Yang aku bisa hanyalah berbicara.
Kau tidak usah khawatir, sayang.
Kau hanya harus kuat sampai hal yang benar datang.
Kau tidak boleh menyerah.
Iya, aku tahu.
Kau luar biasa, sayang.
Kau selalu memotivasi aku.
Keduanya sangat mencintai satu sama lain dan merupakan pasangan yang sangat serasi.
Tetapi mereka bahkan tidak memiliki uang satu sen pun.
Suatu hari, Yugi pergi menemui Kolonel Merton untuk bicara dengannya tentang pernikahan putrinya.
Kolonel Merton sangat menyukai Hughie dan benar-benar ingin melihatnya hidup dengan putrinya.
Dan setiap kali Hyugi mengangkat topik pertunangan, kolonel hanya mengatakan.
Hyugi sayangku, kembalilah ketika kau telah mempunyai pekerjaan dan kau telah mempunyai penghasilan.
Yugi akan selalu sedih setiap kali sang kolonel mengatakan ini padanya, dan Laura akan ada di sana untuk menghiburnya.
Suatu hari, ketika Hughie pergi ke Rockmore Park, tempat keluarga Merton tinggal, dia mampir di studio seni temannya Alan Walker.
Walker adalah seorang pelukis dan sangat bagus.
Dia adalah pria berjanggut merah kasar dan compang camping dengan kulit berbintik bintik.
Tetapi ketika dia datang ke seninya, dia adalah seorang master dengan kuas di tangannya.
Halo, teman lama.
Yugi temanku, senang sekali bisa berjumpa denganmu.
Ini terlihat sangat luar biasa.
Terima kasih, aku harus melakukan beberapa sentuhan terakhir untuk ini.
Saat itu Alan Walker sedang melukis potret seorang lelaki pengemis.
Pengemis itu sendiri sedang berdiri di atas panggung di sudut studio dengan ekspresi paling menyedihkan di wajahnya.
Dengan satu tangan dia bersandar pada tongkat yang kasar, sementara tangan yang lain mengulurkan topinya yang sudah usang.
Dan model yang sangat luar biasa.
Model yang luar biasa, aku pikir begitu.
Kau tidak akan pernah menemukan pengemis seperti itu di mana pun.
Oh, sedih sekali. Tetapi bagi kau para pelukis, wajahnya pasti terlihat sebagai sebuah keberuntungan.
Tentu saja, kau tidak ingin seorang pengemis terlihat bahagia sekarang, bukan?
Berapa bayaran untuk model seperti ini?
Dolar untuk satu jam.
Dan berapa harga yang kau jual untuk lukisan ini?
Oh, untuk itu aku mendapatkan 2.000 dolar.
Hmm, aku pikir model harus mendapatkan persentase dari pendapatan.
Mereka bekerja dengan keras, bukan? Itu sesuatu yang adil, ya kan?
Beberapa saat kemudian, Alan Walker bangun untuk berbicara dengan pembuat bingkai.
Jangan pergi dulu, Yugi. Aku akan kembali sebentar lagi.
Pria tua itu mengambil keuntungan dari ketidakhadiran Walker dari kamar dan duduk di kursi kayu di belakangnya.
Dia tampak sangat sedih dengan wajahnya yang keriput dan pakaiannya yang sobek-sobek, sehingga Hyugi mengasihani dia dan meraba-raba sakunya untuk mencari uang.
Tapi yang bisa dia temukan hanyalah benda ini.
Orang tua yang malang, dia akan membutuhkannya lebih dari aku.
Tapi itu berarti tidak ada teh selama 2 minggu.
Dia berjalan melintasi ruangan dan menyelipkan benda itu ke tangan pengemis itu.
Pengemis itu menatap Yugi dan tersenyum dengan senang.
Terima kasih, Tuan yang baik, terima kasih.
Walker telah tiba dan dengan senyum di wajahnya, Hughie pergi dan menemui Laura.
Dan malam itu, Yugi pergi ke kafe Stanley dan melihat Walker duduk di sana.
Halo teman, apa kau menyelesaikan lukisan itu?
Sudah selesai dan sudah dibingkai.
Oh, ngomong-ngomong, kau telah menarik beberapa perhatian.
Oh, benarkah? Bagaimana bisa?
Pengemis lelaki tua yang aku lukis menarik minat padamu setelah kau pergi.
Dia mengajukan beberapa pertanyaan dan aku harus menceritakan kepadanya tentangmu.
Siapa kau, di mana kau tinggal, apa pekerjaanmu, dan apa penghasilanmu.
Oh, Alan Walker, aku mungkin menemukan dia menunggu di luar pintu ketika aku pulang.
Tapi kau bercanda, bukan?
Aku hanya berharap ada sesuatu yang bisa aku lakukan untuk membantu orang miskin.
Aku mungkin memiliki beberapa pakaian tua yang bisa dia kenakan.
Tak seorang pun bisa hidup begitu menyedihkan.
Apa yang kau sebut kain, aku sebut seni.
Oh iya, katakan padaku tentang Laura. Pria tua itu cukup tertarik padanya.
Apa? Kau tidak bermaksud mengatakan bahwa kau berbicara dengannya tentang dia, bukan?
Oh, tentu saja iya. Dia tahu semua tentang Kolonel dan Laura dan kesepakatan untuk pekerjaan itu.
Alan Walker, kau memberitahu pengemis itu tentang urusan pribadiku. Bagaimana bisa?
Temanku, apa yang kau sebut pengemis tua itu sebenarnya adalah seorang pria terkaya di seluruh Eropa.
Dia bisa membeli seluruh kota ini besok dan tidak khawatir memiliki lebih sedikit uang.
Apa maksudmu sebenarnya?
Orang tua yang kau lihat hari ini tidak lain adalah Baron Hausberg.
Dia adalah teman baikku. Dia membeli semua lukisanku dan memberiku komisi besar untuk melukisnya sebagai pengemis.
Dan harus aku katakan bahwa dia terlihat sempurna di kain itu.
Baron Hausberg, astaga, aku bahkan memberi dia koin.
Kau memberinya koin?
Temanku, kau tidak akan pernah melihat koin itu lagi.
Bisnisnya adalah mengurus uang orang lain.
Iya, kau benar, Alan Walker. Aku telah melakukan hal yang bodoh.
Tidak pernah terpikirkan olehku sedikit pun kau akan berkeliling dan memberikan koin dengan cara yang sembrono.
Dan aku tahu bahwa Baron ingin aku mengungkapkan identitasnya kepadamu saat itu.
Yugi sangat malu dengan apa yang terjadi.
Dia pasti menganggap aku sangat bodoh.
Oh, itu justru sebaliknya. Dia bersemangat setelah kau pergi.
Aku bertanya-tanya mengapa dia menaruh minat besar pada dirimu.
Tapi sekarang aku tahu, dia akan menginvestasikan koinmu untuk tindakan semacam itu.
Oh, aku sangat sial. Aku akan pulang dan aku akan tidur saja.
Kau tidak boleh menceritakan ini kepada siapa pun.
Ini akan sangat memalukan.
Omong kosong, ini mencerminkan penghargaan tertinggi pada semangat filantropismu dan hati yang baik.
Nikmatilah secangkir teh dan duduk bersamaku. Kau dapat berbicara tentang Laura jika kau mau.
Namun, Hugi sangat tidak senang dengan situasinya dan dia berjalan pulang.
Pagi berikutnya, ketika Hyugi membuka pintu untuk mengambil koran pagi.
Dia menemukan seorang pria berpakaian rapi berjalan ke arah pintu.
Apakah benar aku berbicara dengan Tuan Erskine?
Aku datang ke sini atas nama Baron Hausberg, Baron.
Oh tuan, aku harap kau bisa menyampaikan permintaan maaf yang tulus kepada Tuan Baron.
Tuan Baron telah menugaskan aku untuk memberikan surat ini.
Oh, terima kasih.
Yugi mengambil amplop dan masuk ke dalam.
Hadiah pernikahan untuk Hughie Erskine dari seorang pengemis tua.
Di bagian dalam ada surat dengan tawaran pekerjaan untuk Hyugi yang berbunyi.
Yogi Erskine yang terhormat, temanku Alan Walker sangat memujimu.
Dan dia telah memberitahuku tentang semua semangat yang kau miliki.
Dengan kondisimu seperti sekarang.
Dengan memberikan koin untuk seorang pengemis demi hidupnya adalah tindakan seorang bangsawan.
Mengenai situasimu dengan Laura Merton.
Aku ingin membalas kebaikanmu dengan menawarkan pekerjaan kepadamu.
Sesuatu yang sangat akan dinikmati oleh orang-orang karismatik seperti dirimu.
Aku berharap yang terbaik untuk masa depanmu.
Dengan hormat, Baron Hausberg.
Yugi sangat gembira.
Dia tidak bisa mengendalikan kebahagiaannya dan mulai melompat dengan gembira.
Akhirnya, dia menikah dengan Laura Merton.
Sang kolonel bangga dengan pekerjaan yang dia dapatkan.
Alan Walker menjadi pendamping prianya di pesta pernikahan.
Baron Hausberg memberikan pidato di upacara pernikahan yang membuat semua orang tertawa.
Dan pasangan itu dipenuhi dengan kebahagiaan.
Dan yang paling penting, kebaikan hati dan kedermawanan tidak akan pernah hilang begitu saja.